Kita ke informasi lainnya, Wakil Wali Kota Depok, Jawa Barat, Pradi Supriyatna terkonfirmasi positif COVID-19.
Pradi dinyatakan positif COVID-19 usai menjalani swab PCR pada Sabtu kemarin.
Wakil Wali Kota Depok sebelumnya dijadwalkan menjalani vaksinasi tahap kedua pada Jumat lalu.
Namun dari hasil screening kesehatan, Pradi Supriatna tidak lolos kriteria pemberian vaksin karena mengalami demam.
Sebelumnya, Pradi sempat menerima vaksin Sinovac tahap pertama pada pertengahan Januari lalu.
Usai dinyatakan positif COVID-19, Wakil Wali Kota Depok tersebut langsung dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Depok.
Bahwa benar Bapak Wakil Wali Kota Depok, Bapak Haji Pradi Supriatna, saat ini sedang dirawat di RSUD Kota Depok.
Karena terpapar COVID-19 setelah diketahui hasil swab PCR.
Pada hari Sabtu kemarin dinyatakan positif.
Dan kondisi beliau saat ini alhamdulillah dalam kondisi stabil.